Inilah kopi anti mainstream, begitulah pemilik kedai kopi di kawasan Malabar, Kota Bandung menyebutnya.
Berbeda dengan kopi pada umumnya yang biasanya hanya dicampur menggunakan susu.
Kopi berjenis Robusta asal Sumatera ini ternyata telah diinfus dengan buah-buahan segar.
Serta beragam rempah asli Indonesia seperti kayu manis, bunga lawang, cengkeh hingga kapulaga.
Sehingga rasa dan aroma yang dihasilkan pun terbilang unik.
Proses pembuatannya pun cukup sederhana.
Peraci kopi sekaligus pemilik kedai hanya mencampurkan kopi berjenis robusta.
Dengan rempah serta buah sesuai takaran.
Menurutnya, hal tersulit adalah ketika menentukan rempah dan buah apa yang pas dicampurkan dengan kopi.
Saat eksperimen dilakukan.
Hal menarik lainnya adalah teh ini.
Sama seperti kopi, teh ini juga merupakan campuran dari rempah dan buah.
Namun yang berbeda adalah semua bahan yang telah dicampur sebelum disajikan menjadi teh dalam gelas ini.
Telah melalui proses fermentasi selama 3 hari.
Sehingga rasa rempah dalam teh sangatlah kuat.
Kali pertama bagi saya untuk mencoba bagaimana rasanya kopi dan juga teh ini dicampur. Oke, yang pertama ini saya akan coba kopinya, namanya Negronic. Ini adalah campuran dari kopi, bahan dasarnya kemudian dicampur dengan infuse dari buah-buahan dan juga rempah. Kita akan coba cari tahu rasanya seperti apa. Jelas berbeda dengan kopi-kopi lainnya. Rasa rempah, kemudian buah, dan kopinya itu masih ada. Jadi memang kalau berbicara ini kopi, iya betul kopi, tapi ditambah dengan rasa buah dan juga rempah-rempahnya.
Abdi Surahman, peracik dan pemilik kedai bercerita, ide awal dari minuman-minuman ini.
Berawal dari pengalamannya saat bekerja di industri peracikan minuman.
Saya expert di dalam mencampurkan minuman atau kalau di bar industri dibilang mixology.
Nah, di sini saya mengembangkan teknik tersebut menjadi kafeinologi.
Kafeinologi itu artinya kandungan-kandungan minuman yang terdapat kandungan kafein seperti teh, kopi, soft drink, energy drink.
Menurut para penggemar minuman ini, di kota Bandung, kopi dan teh yang dicampur dengan rempah serta buah bisa dikatakan terbilang baru.
Kopinya unik sih, jarang-jarang juga kan kalau di Bandung biasanya kopi-kopi itu campuran yang kayak teh-teh apa ya kemarin tuh mesen.
Juga teh yang kayak kombucha gitu, yang fermentasi-fermentasi gitu diceritain sama omnya kemarin juga.
Kalau yang ini rasanya lebih ke kayak koktail gitu. Jadi kayak mocktail tapi ada kopinya itu yang bikin kayak rasanya enak banget, beda gitu.
Tapi kopi. Rasa banget, kerasa banget.
Untuk menguatkan rasa, peracik juga memberikan injeksi gas nitrogen pada minumannya, baik pada kopi atau teh yang ada di kedai ini.
Kiki Aryadi, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.